Musim durian sudah tiba.
Waktunya pesta durian.
Anda para penggemar King of Fruit ini.
Pasti sudah mulai berburu buah.
Dengan aroma menyengat ini ya.
Tapi di balik rasanya.
Nikmat, banyak mitos yang beredar.
Durian itu kadang orang banyak takut.
Makan durian, apalagi yang sudah punya.
Contohnya kolesterol atau darah tinggi.
Sebenarnya tergantung fisik.
Tergantung fisik, kalau fisik kita bagus.
Itu tidak terpengaruh.
Jenis-jenis makanan yang.
Seperti dicampur dengan makan kambing.
Ada orang kalau habis makan durian.
Bekas kulit duriannya dituang air.
Atau buat cuci tangan.
Satu persatu soal mitos dan fakta.
Adalah mitos soal durian yang berbahaya.
Jika dikonsumsi oleh orang.
Dengan penyakit kolesterol.
durian sebenarnya tidak menggunakan
durian sebenarnya tidak menggunakan durian

Durian sebenarnya tidak mengandung kolesterol.
Namun bukan berarti Anda dapat mengonsumsi.
Apalagi durian yang matang karena.
Kandungan gula yang cukup tinggi.
Durian itu tidak mengandung kolesterol.
Malah justru dia.
Akan menurunkan kadar kolesterol.
Yang ada di dalam tubuh.
Durian mengandung alkohol.
Ya, dengan fermentasi.
Kalau terlalu matang itu.
Mengandung alkohol dan kalau terlalu
Banyak memang membuat kita pusing.
Mitos yang kedua adalah soal konsumsi.
Durian dengan minuman seperti kopi, soda,
Atau alkohol bisa berbahaya bagi.
Kesehatan, bahkan mematikan. Benar nggak?
Kalau kopi masih direkomendasi asal jumlah.

Dalam jumlah yang wajar ya, tidak terlalu banyak duriannya.
Akan tetapi apabila dengan soda dan alkohol,
Itu tidak rekomendasi karena apa?
Karena dari soda sendiri.
Akan membuat masalah di dalam perut.
Meningkatnya asam lambung.
Mitos durian yang selanjutnya ini.
Juga banyak dipercaya.
Yaitu meminum air garam.
Dalam kulit durian bisa menghilangkan efek negatif setelah makan durian.
Salah satunya bisa menghilangkan bau durian.
Ati menyebut bahwa ini hanyalah mitos semata.
Garam di sini tidak berfungsi menghilangkan bau.
Namun bisa menjadi cairan isotonik atau pengganti cairan tubuh.
Garam itu kan natrium ya.
Untuk memberi kekuatan isotonik sebetulnya, seperti.
Apa namanya, menambah cairan aja di dalam tubuh.
Karena biasanya mereka merasa haus ya.
Karena ada sedikit alkohol tadi.
Jadi, sudah terjawabkan semua pertanyaan soal durian.
Yang selama ini mungkin juga jadi pertanyaan Anda.
Tapi tetap bijak ya dalam mengkonsumsi durian.
Disarankan mengkonsumsi durian.
Cukup 3 sampai 4 butir sekali makan.
Nah, jadi udah tahu kan mitos dan fakta seputar durian?
Pokoknya intinya bijak dalam konsumsi durian.
Jangan terlalu banyak dan kalau perlu cek kondisi kesehatan Anda.
Sebelum konsumsi durian.
Dan juga imbangi dengan konsumsi buah-buahan lain ya.
Rizky Harisnanda, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.